Sekjen DPR Indra Iskandar mengatakan penyerahan surpres calon Panglima TNI.
Pengganti Jenderal Andika Perkasa oleh Istana ke DPR akan berlangsung Senin sore.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com, penyerahan nama calon Panglima TNI.
Disampaikan oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno yang akan diterima langsung.
Oleh Ketua DPR Puan Maharani pada pukul 16 sore nanti.
Dan surpres calon panglima ke DPR seharusnya diserahkan sejak pekan lalu.
Namun batal dilakukan. Meski begitu, penundaan tersebut dikatakan tidak melanggar undang-undang.
Dan hingga kini belum diketahui nama calon Panglima TNI baru usulan Jokowi.
Namun, nama Kasa Laksamana Yudo Margono disebut-sebut menguat merujuk tradisi giliran.
Antar Matra TNI sebagai Panglima.
Setelah sempat dipegang udara dan darat, kini giliran laut pegang komando militer.
Diharapkan satu nama dari tiga matra TNI dapat dipilih oleh DPR.
Sebelum memasuki masa reses Desember nanti.